Ya. Iya sayang, nanti bobo di tenda ya. Ini papa ngambil tendanya dulu.
Nanti kita buat ya dia sekarang udah mau. Kasian Bu Boy cepet banget lagi Iya. Bener kan tadi udah ngantuk berarti. Udah dari tadi rewel kok, Mas.
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. I think it's about time ya.
Kita bisa mulai acaranya. Ya. Pak Surya, Bu Sarah, saya mulai. Sebentar ya. Oma mau ini dulu ya. Kamu nemenin Oma nggak? Enggak.
Ya udah nanti ya. Oke.
Baik, kepada tamu undangan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera buat semuanya. Pertama-tama saya mengucapkan.
Terima kasih atas waktu yang telah diluangkan untuk dapat hadir di villa saya ini. Well, sebenarnya.
Ini merupakan acara yang non formal ya, semi.
Formal. Ini adalah gathering keluarga di mana saya hanya mengundang keluarga terdekat, kerabat.
Dan juga relasi kerja serta rekan-rekan kantor dari putra saya. Tujuan saya mengadakan acara ini.
Adalah tidak lain sebagai sebuah syukuran atas kembalinya putra saya tercinta, di mana pada hari
Ini saya merasa sangat bersyukur bahwa keluarga Alfahri bisa kembali berkumpul dengan sangat.
Sayang, Mama sangat bersyukur kepada Allah yang telah mengembalikan kamu ke dalam pelukan kami sekeluarga. Terima kasih, Ma. Dan
Juga kepada besan saya, terima kasih sudah meluangkan waktu. Bu Sarah, thank you sudah membantu saya mempersiapkan.
Selamat menikmati.
Saya menuju ke dapur.
Kamu diundang ke sini?
Kamu kapan tanggung jawab sama perbuatan kamu ini?
Sih.
saya udah bilang
Saya.
Gak pernah nyentuh kamu sedikit pun.
Asal kamu tahu ya, aku tuh gak pernah berhubungan seperti itu sama siapa pun.
Termasuk sama Sal.
Cuman kamu laki-laki yang pernah masuk ke kamar aku.
Dan waktu kamu bilang kamu pulang, mbak aku juga gak ngeliat kok.
Tapi kan itu kan berarti aku ngapa-ngapain kamu.
Aku itu bantuin kamu karena kamu.
Karena kamu itu mabuk, aku bantuin antarin ke.
Intinya aku anterin kamu pulang karena kamu mabuk.
Deh, itu aja. Aku gak ngapa-ngapain kok.
Udah, kamu gak usah bohong deh, No.
Kamu gak usah ngelak.
Aku kira kamu tuh papa yang baik, tau gak?
Ternyata kamu cuma laki-laki yang jahat.
Kamu harus ketemu Rena.
Jangan bikin suasana jadi.
Rusak gara gara masalah ini.
Lama kamu gak tinggal sama papa dan mama.
Kamu makannya cukup kan?
Nggak ada yang kekurangan atau apa?
Apaan sih, Pak?
Aku nggak pernah kekurangan makanan.
Eh, uang kamu jatuh ya?
Kamu periksa dulu deh.
Uang kamu ada di sebelah sana tadi.
Uang kamu pasti jatuh itu.
Ini ada yang.
apa mau ambil minum dulu sebentar ya
Terus ini, Pak.
Dingin. Nah, ini dia lari terus.
kamu senang liat ya
kamu gak dimiak
dan sirius merewisnya
Tuh, tuh Dengan Bapak.
Tuh, Papa. Iya. Oh Mau bobo. Iya.
Apa-apa. Sana bobo. Aduh, aduh, aduh.
Pas itu belakangnya. Rena juga.
Kalian temenin Andin yuk. Kita masuk dalam soalnya udah dingin banget. Aku masih mau di sini, Sus.
Waduh, waduh. Udah malam masuk ya.
Gini aja, Papa buatin tenda mau nggak? Mau. Tapi syaratnya ikut sama Papa ke dalam.
Sekalian temenin adik ya. Kasihan adiknya sendiri nanti.
Mau? Mau ya? Oke ya. Ayo. Papa tadi ngeliat ada tenda. Nanti Papa ambil dulu tendanya terus.
Bye, good night. Yuk kita ke dalam. Ya. Bu Bos.
Bu, Mbak, ke dalam. Iya. Nah, kan kayak gini lebih hangat. Dingin banget sih di sini.
Kok gak kelihatan ya?
Gak ada satupun keluarga Alfahri, apa masih di
Aku ke dalam aja ya.
Siapa tahu ketemu sama Rena.
Pa, aku tidur di tenda ya. Iya sayang.
Nanti bobo di tenda ya.
Ini papa ngambil tenda.
kasian gue cepet banget lagi
Kita buat ya dia sekarang udah bobo. Kasian Bobo cepet banget lagi Iya. Bener kan tadi udah ngantuk berarti.
Pak Rija ke mana sih?
Maaf, saya mau tanya. Kamu datang ke sini dengan undangan?
Yang diundang sebenarnya mama saya. Tapi beliau tidak bisa datang karena ada teman yang meninggal di Bandung.
Jadi saya mewakili sekalian juga kangen dengan Rena.
Miss Kiki. Iya sayang, kita ke dalam.
Rena sama papa dulu di sini ya.
Kita ngobrol di ruang tamu ya.